Sudah membuat hidupku menderita.
Dan karena mereka.
Sudah membuat hidupku.
Terpisah dari orang-orang yang aku sayang.

Bagaimana keadaanmu nih, Mas?
Alhamdulillahirobbilalamin.
Keadaanku saat ini sudah membaik nih.
Terima kasih banyak.
Karena nenek sudah menolongku.
Kau masih sangat lemah.
Butuh istirahat dulu untuk memulihkan.
Rai Kian Santang.
Rai sedang kesakitan.
Dia disiksa oleh Rai Prabu Surawisesa.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus segera menolongnya.
Tubuhmu masih terluka.
Biarkan aku menyalurkan tenaga dalam ke tubuhmu.
Agar kau cepat pulih.
Kenapa badanku terasa terbakar?
Sekarang aku merasa lebih siap.
Dan merasa lebih kuat untuk melawan musuh-musuhku.
Termasuk Siliwangi dan Syekh Nurjati.
Ajal mereka akan datang.
Aku akan kerahkan.
Untuk melindungi tempat.
Ini.
Kau masih bisa bertahan.
seharusnya kau sudah mati
Ajalku belum tiba.
Allah masih melindungiku.
Diamlah kau.
Yang menentukan ajalmu bukan Tuhan.
Aku yang menentukan ajal.
Semakin
Kau
Kian Santang. Percuma.
aku tidak ragu
ini buat semua tuhan
Akan kuhancurkan kesombonganmu.
Kenapa langit di atasku tiba-tiba menghitam?
Apa yang terjadi?
Jaga Dewa Batara.
Kenapa banyak sekali gagak di sini?
Firasatku sangat buruk.
Aku harus berhati-hati.
Jika kau terus bergerak.
Maka akar pohon raksa jati akan menjerat tubuhmu.
Sebaiknya kau lepaskan kami berdua.
Aku tidak pernah mengenalmu.
Aku tidak pernah ada masalah dengan.
Marah Subang Larang.
Kalau kau terus berontak.
Akan kusumpal mulutmu.
Dengan racun bunga api.
Yang akan berakibatkan kau akan diam selamanya.
Jangan sampai aku berbuat demikian.
Dan juga keturunannya.
Sudah membuat hidupku menderita.
Dan karena mereka.
Sudah membuat hidupku.
Terpisah dari orang-orang yang aku sayang.
Kau
Terima kasih banyak, Nyi. Dadaku tidak terasa sesak lagi.
Sekali lagi, aku ucapkan terima kasih karena nenek sudah menolongku.
Sepertinya aku harus segera pergi dari sini.
Aku harus meleraikan kedua raiku.
Kian Santang dan juga Rai Prabu Surawisesa.